Agar bisa mendapatkan beasiswa.
Selain makanan berat, berbagai camilan dan minuman segar yang halal juga mudah ditemui di kawasan ini.
Prawira juga pemain asingnya yang gede nih.
Pastinya kan yang terbiasa dengan sistem series kan itu dia berangkat bermain selama seminggu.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
Gitu sih. Makanya kayak Vans juga kan, brand lokal yang menurut gua keren. Vans.
Sekitar ada 7 kantong jenazah dan 9 korban luka-luka.
Gue lebih bisa melihat Acim yang bisa akan dapat menit ya.
Ya betul, tadi petugas baru saja juga menemukan satu korban lagi yang meninggal dunia di dalam rumah warga yang tidak jauh dari depo.
Memberikan return atau bunga antara 6 sampai 7% atau 5 sampai 7% itu pun juga belum tentu mencukupi.
Kalau kita istilahnya nggak mau membantu sesama anak bangsa itu nggak apa.
Saya rasa sangat tidak elok kita sampaikan.
Di posisi 2 atau 3 gitu.
Lebih banyak di dalam jadinya ke bawah.
Nggak ada kambuhan. Dan yang pasti.
Salah satu kelebihan dari robot catur ini adalah robot catur ini memiliki 10 level kemampuan.
Si Satria Muda yang udah punya.
Kemudian di-develop menjadi satu mungkin industrial area.
Keenamnya ditetapkan sebagai tersangka pada 6 Oktober lalu.
Dan di antaranya itu adalah 76.770 dari tenaga kesehatan dan 381.757 dari masyarakat umum.
Bahwa aktivitas illegal logging di Kabupaten Pesisir Selatan termasuk juga di kabupaten lainnya.
Di Liga Mahasiswa sendiri kan ini lagi berjalan ya.
Tapi investasi itu menuai bencana di masa depan.
Entah itu Gerindra, entah itu Nasdem, entah itu Hanura sebelumnya.
Jadi gue memadumadankan dengan.
Nanti 2025 akan dipindah ke Manggarai.
Dalam proses verifikasi faktual dan administratif kemarin itu tanpa hambatan apa pun.
Tapi kalau misalnya mungkin kalian ingat ya di pertandingan itu.
Yang menarik dilihat di.
Pemasukan mereka rata-rata 1,5 juta rupiah per hari.
Ini standar lah di konsumen mana-mana ini.